Dalam Sudut Kota kali ini saya akan mengajak Anda ke Kampung Adat Cireundeu.
Kampung adat yang masih memiliki kepercayaan Sunda Wiwitan.
Seperti apa? Yuk kita lihat sama-sama.
Kampung Adat Cirende terletak di Kelurahan Leuwigajah, Cimahi, Jawa Barat.
Warga sekitar meyakini telah menempati kawasan ini sejak tahun 1700-an.
Dan kini terdapat sekitar 60 kakak yang menempati lahan seluas 4 hektar ini.
Warga kampung adat biasa berkumpul di balai.
Yang di dalamnya terdapat imah panggung.
Sebuah rumah tradisional Sunda dan di aula yang disebut Balandongan.
Dengarkan, pegang tangan kiri, jari kanan, jari kiri.
Ya, meluk diri sendiri kalau kedinginan gitu ya.
Aktivitas pertama yang dilakukan untuk mengenal Kampung Adat Cirende.
Adalah masuk ke dalam hutan adat yang memiliki luas sekitar 80 hektare.
Uniknya, salah satu aturan di hutan adat ini adalah pengunjung dilarang menggunakan alas kaki.
Atau dalam bahasa Sunda disebut nyeker.
Di ujung perjalanan, para pemandu mengajak peserta untuk berdoa.
Sebagai bentuk terima kasih.
Kepada alam dengan cara menutup mata sambil mendengarkan permainan alat musik tiup.
Karinding yang terbuat dari bambu.
Di puncak dengan ketinggian sekitar 900 meter di atas permukaan laut ini.
Kita bisa menikmati pemandangan kota.
Setelah puas menikmati keindahan alam dan pemandangan dari atas,
Saatnya kita kembali ke Bali.
Kalau budayanya nih, Kak.
Apa aja sih yang khas di Kampung Cireundeu ini?
Kalau Kampung Adat Cileunyi itu kan lebih dikenal dengan budaya ketahanan pangannya.
Terutama dengan singkongnya.
Jadi masyarakat ada Cireundeu.
Sudah sejak lama lah.
Dari tahun 1918 sampai sekarang.
Kami lebih menjaga warisan budaya tuang sampeu.
Jadi kami makanan pokok kami adalah singkong.
Itu yang lebih dikenal selain ada yang lainnya.
Termasuk ada ritual-ritual upacara adat.
Seperti ada upacara adat tutup tahun ngembang tahun Saka Sunda.
Ada upacara adat Mulasara Sirah Cai.
Termasuk aturan yang lainnya seperti.
Ya kalau kita ke hutan.
Tidak boleh pakai alas kaki itu.
Itu dipamalikan kalau pakai alas kaki.
Terus tidak boleh pakai pakaian warna merah.
Terus ada lagi upacara seperti kematian.
Kelahiran itu semua masih menggunakan ritual-ritual adat yang diwariskan oleh leluhur kami.
Selain menyusuri hutan,
Para pengunjung juga bisa mengikuti aktivitas mengolah singkong.
Mulai dari mengupas,
Ada juga aktivitas lain seperti membuat mainan tradisional menggunakan janur.
Seru ya anak-anak belajar hal baru.
Terutama dalam kebudayaan yang mungkin dia nggak pernah lihat sebelumnya gitu.
Dengan dia harus jalan kaki tanpa alas kaki.
Lalu dengan membuat kerajinan dari alam.
Nah, itu kan membuat anak-anak mengeksplor hal-hal baru.
Kalau kesannya sih kita tuh harus jaga alam.
Biar apakah sekarang polusi.
Jadi ada oksigen baru.
Aku juga sama kayak Adrin.
Kita itu harus jaga alam.
Dan kita juga tidak boleh buang sampah sembarangan.
Sama juga sih.
Harus jaga alam.
Dan jangan buang sampah sembarangan.
Tapi kalau di sini di Bandung polusi lagi buruk.
Di sini ada oksigen baru.
Kampung Adat Cirende menjadi unik karena dapat terus bertahan meski berada di kota.
Selain itu juga bisa menjadi destinasi wisata.
Untuk mengenal salah satu ragam budaya dan kepercayaan yang terdapat di Indonesia.